Kita ke informasi selanjutnya, badak Sumatera termasuk dalam daftar satwa yang statusnya kritis terancam punah.
Tercatat saat ini hanya tersisa 80 ekor badak Sumatera yang tersisa.
Tujuh ekor di antaranya berada di area pelestarian Suaka Rhino Sumatera, Lampung Timur.
Faktor apa saja yang mengancam kelestarian satwa yang dilindungi ini? Berikut laporannya.
Konservasi seluas lebih dari 100 hektar ini diresmikan Rabu 30 Oktober 2019 bertepatan dengan peringatan Hari Badak Sedunia. Kita paham bahwa penangkaran ini adalah conservation breeding, bukan hanya penangkaran biasa-biasa, sehingga kita juga perlu menambah darah baru.
Sehingga badak-badak yang dihasilkan nanti merupakan badak-badak yang betul-betul sehat.
Dan tujuannya adalah kita nanti akan mengembalikan ke habitat alami lagi.
Dengan harapan habitat itu juga aman, baik, sehingga nanti badak-badak itu berkembang dengan baik di alam lagi.
Perburuan liar yang masih berlangsung, menurut Widodo,
Salah satu penyebab terancamnya.
Kelestarian badak Sumatera.
Faktor lain, makin menyempitnya area habitat karena dihuni manusia.
Dan sulit diprediksinya waktu perkawinan badak.
Saat ini hanya tersisa 80 badak Sumatera.
Selain Harapan, nama badak bercula dua lainnya adalah Andalas, Bina, Ratu, Rosa, Andatu, dan Delilah.
Keberadaannya, tegas Gubernur.
Lampung penting dilestarikan.
Pemprov Lampung berjanji meningkatkan fasilitas pendukung bagi wisatawan.
Lampung kan akan menjadi destinasi pariwisata tingkat nasional.
Kita akan lengkapi tidak hanya keindahan alam, tapi ekoturism.
Termasuk badak yang tidak semua provinsi bahkan dunia memiliki itu.
Ini buat saya harga mati untuk harus kita kembangkan, kita lestarikan.
Sehingga menjadi wilayah.
Kunjungan yang sangat menarik.
KLHK mendukung rencana Pemprov Lampung bersama kepolisian.
Dan KLHK bekerja sama melindungi badak Sumatera di hutan dataran tropis yang tersisa. Peringatan Hari Kelahiran Direktur Haji Ahmad Junaidi.
Rencananya, nota kesepahaman bersama akan ditandatangani Desember mendatang.
Kami siap melaksanakan dan kami sangat apresiasi dengan dukungan Bapak Gubernur. Kementerian BUMN akan bantu.
Karena bukti nyata bahwa pemerintah daerah juga sebagai lead.
Jadi istilahnya sense belongingnya sudah ditanamkan oleh Pak Gubernur.
Dan kami sangat mengucapkan banyak terima kasih atas dukungan Bapak Gubernur.
Bagaimana menjadikan satwa liar khususnya badak Sumatera menjadi ikon di Lampung untuk bisa dilestarikan.
Tak hanya tugas pemerintah dan lembaga swadaya masyarakat.
Masyarakat luas, khususnya warga Lampung Timur,
Patut menjaga kelestarian harapan dan badak Sumatera lainnya.
Selain itu perlu penindakan hukum yang tegas dari aparat.
Mengadili para pemburu liar di meja hijau.
Taufik Wijaya, Robin Kitt, Lampung Timur.